Selanjutnya kita akan ke Jawa Timur, ada 14 kecamatan di kota dan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur yang dihujani abu vulkanik Gunung Semeru pada Minggu siang.
Petugas BPBD setempat mengimbau agar warga memakai kacamata dan masker saat berada di luar rumah karena abu vulkanik berbahaya bagi kesehatan.
Data dari BPBD Kabupaten Probolinggo ada 9 kecamatan terdampak abu vulkanik Gunung Semeru dan untuk Kota Probolinggo ada 5 kecamatan.
Warga pun membersihkan abu vulkanik yang mengandung silika di halaman rumah dan yang menempel di dedaunan.
Petugas BNPB setempat juga mengimbau kepada warga untuk tetap memakai kacamata dan masker agar selalu terlindung dari abu vulkanik. Jelas mengganggu. Mengganggunya karena